Bosan berakhir pekan di Jakarta dengan yang itu-itu aja?
Coba yuk melipir ke kawasan Cipete, Jakarta Selatan.
Di sini ada apa ya?
Persis di samping stasiun MRT Cipete Raya.
Ada taman kota yang lagi hits loh.
Seolah nyempil di antara ruko-ruko.
Ternyata banyak pepohonan rindang di sini.
Nyari udara segar di Jakarta mungkin nggak ya?
Karena polusi lagi tinggi-tingginya.
Tapi di tengah kota Jakarta.
Konsep ruang terbuka hijau taman kota udah makin banyak.
Salah satunya di sini, kita healing tipis-tipis dulu.
Berawal dari kecintaannya menanam pohon.
Menyulap koleksi pepohonan rindangnya.
Menjadi hutan kota yang dapat dikunjungi.
Tidak dikenakan biaya untuk masuk ke sini, alias gratis.
Asalkan tidak membawa makanan dan minuman dari luar ya.
Mengusung konsep ruang terbuka hijau.
Area nongkrong yang modern ini dilengkapi wahana bermain anak.
Cocok bagi keluarga yang menghabiskan akhir pekan.
Bersama putra-putri tercinta.
Bahkan hewan peliharaan.
Pun bisa turut serta loh.
Beruntung banget hari ini lagi ada event.
Nah, biasanya kalau di taman kota seperti ini.
Ada event yang khusus untuk family.
Jadi ada kids banyak banget.
Ada beanbag yang saya kayaknya harus cobain dulu deh.
Gimana sih rasanya kalau healing-healing di tengah kota?
Tapi rasa seperti di pantai.
Tapi kalau di tengah kota seru juga ya.
Hutan yang jadi pemandangannya.
Pada momen tertentu, acara anak kerap digelar di sini.
Ragam permainan bisa menambah wawasan si kecil.
Seperti memancing ikan.
Mengenal bahan masakan.
Hingga melukis wajah di kertas transparan.
Ya, sebetulnya sih biasanya kalau kita main itu ke mall.
Kalau di Jakarta kalau nggak ke mall ya ke mana lagi tadinya ya.
Tapi pas ngelihat di Instagram.
Ternyata lah ada tempat kayak gini di Jakarta Selatan gitu.
Baru tahu sih.
Tempat yang kayak gini yang gimana sih ya?
Yang mungkin ngasih udara segar atau apa?
Ya memang lebih banyak pohonnya gitu.
Di sini kan minim bangunan ya.
Bangunannya terpisah-pisah, sedangkan lebih dominan pohon.
Itu luar biasa sih, keren menurut saya.
Tak hanya ada sejumlah resto yang menjajakan berbagai hidangan.
Jajanan ringan juga bisa Anda cicipi.
Oke, ini testernya saya boleh coba ya?
Tera ini meal replacement dari oat.
Udah ada tinggi protein sama serat, bisa jadi pengganti sarapan.
Di sebelah ada apa ya?
Ah, ini ada tiramisu.
Ini testernya saya boleh coba?
Ya.
Kita ada empat rasa. Yang best seller ada creamy classic sama Biscoff. Ini apa? Benar.
Yang benar kan?
Saya nggak salah ambil yang best sellernya.
Ini.
Karena lokasinya dekat dengan perkantoran, pada hari kerja, tempat ini kerap dijadikan
Puas healing ke taman kota, saya menyambangi tempat makan yang menyajikan.
yang bisa melatih lemparanmie
Atau Siluriformes.
Mes tak.
Jarang orang menyebutnya.
Kucing laut karena memiliki kumis seperti ikan lele. Yang sudah dikasih yang pedas tadi ya? Iya.
Kita pindahin. Aduh, gede banget. Tangan dua mungkin, Pak. Tangan dua. Ya, Oke, saya mau ikut bantu. Ini berat banget, beratnya bisa.
Berapa ya, Mas? Paling 3 kilo, hampir 3 kilo. 3 kilo? Aduh, gimana mau ngabisinnya ini? 3 kilo bisa buat berapa orang kira-kira ya?
Ini bisa buat bertujuh, berlima bisa. Setelah diasap, kepala ikan manyung dilumuri kuah mangut, yakni
Kuah santan dengan olahan rempah ditambah potongan cabai rawit yang melimpah. Meski hanya bagian kepala,
Daging ikan manyung cukup tebal. Menyantap kepala manyung saja rasanya tak cukup. Saya mau tambahin.
Hidangan pelengkap lain deh. Ini apa, Mbak? Itu gimbal udang. Gimbal udang, asik, gede banget. Saya mau dong.
Dua ya? Nah, saya ambil dulu. Ih, kita lihat. Ah, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh. Kayak peyek tapi ada ininya ya, pori-pori. Ada pori-pori.
Harga kepala ikan manyung bervariasi mulai dari Rp80.000 hingga Rp400.000 tergantung ukuran.
Kepala yang Anda pilih. Ini.
Dia harus telaten karena dia ada bagian-bagian tersembunyi dagingnya. Hahaha, tuh kalau dibuka.
Ya kan? Nggak usah malu-malu, cari aja, cari aja sampai dapat.
Gurihnya ikan manyung benar-benar berpadu dengan kuah pedas mangut yang membuat keringat saya.
Bercucuran. Saking lezatnya. Berasa smoky banget. Yang penting kuahnya, karena kalau manyung.
Semarang ini biasanya terkenal dengan pedas. Nih, cabai rawitnya udah sekampung ikutan.
Tengah ini ternyata cocok juga di lidah pengunjung asal daerah lain. Mantap sih, karena saya kan.
Biasanya di Jawa Timur tuh suka mangut lele ya.
Ternyata baru ini saya nemu mangut yang mirip nostalgia jadinya.
Mangut manyun ya.
Kalau di sana mangut lele, kalau di sini mangut manyun.
Jadi kembali ke kampung halaman rasanya.
Weekend getaway saya di selatan Jakarta kali ini benar-benar apik.
Refresh sehabis menghirup udara segar di taman kota.
Rasa lapar pun terpenuhi dengan kepala manyung raksasa.
Next time, kita ke mana lagi ya?
Roni Satria, Dwi Ari Prastantyo, Jakarta.